Seperti berita yang dilansir detik.com pada 30 Januari.
Menteri Pariwisata Arief Yahya menyatakan bagasi berbayar akan berdampak buruk pada traveler.
Dan juga pelaku dunia usaha di bidang pariwisata.
Menpar mencontohkan di wilayah Riau misalnya.
Menurut Menpar Arief Yahya, bila terjadi kenaikan dan penerapan tarif untuk bagasi,
Hendaknya tidak dilakukan secara tergesa-gesa.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.